Tim gugus tugas COVID-19 langsung mengevakuasi salah seorang karyawan toko baju di Pasar Bogor, Kota Bogor, Jawa Barat dengan ambulans pada Selasa siang kemarin.
Hal ini dilakukan setelah mendapati seorang pemilik toko baju positif COVID-19 dari hasil tes massal yang dilakukan terhadap 500 warga dan pedagang.
Bahkan sejumlah pedagang lainnya juga diambil sampel swab di lokasi serta dipulangkan untuk menjalani karantina mandiri.
Guna menghindari resiko penyebaran, Pemkot Bogor terpaksa menutup operasional pasar selama beberapa hari ke depan. Ya, mulai nanti malam jam 12 saya perintahkan disosialisasikan ya. Ya, kalau tidak langsung ya.
Bertahap lah, tapi agar dipahami bahwa kita minta betul agar sektor yang tidak dikecualikan ini tutup dulu untuk 2 minggu ke depan. Pak, kalau untuk yang positif ini warga kabupaten atau kota, Pak? Kabupaten ya, sudah dikoordinasikan dengan Dinas Kesehatan Kabupaten untuk di tracing. Tracing saudara, keluarga, teman mungkin, tapi tracing pengunjung ini.
Sementara itu di Makassar, Sulawesi Selatan ditemukan 23 orang reaktif virus corona setelah dilakukan rapid test di Pasar Pabaeng-Baeng.
Sebanyak lebih dari 500 pedagang ikut serta dalam rapid test yang digelar gugus tugas COVID-19 Sulawesi Selatan.
Meski telah ditemukan pedagang yang reaktif virus corona, pemerintah setempat belum akan menutup pasar tradisional.
Pemerintah provinsi menegaskan tetap akan memperketat protokol kesehatan sesuai peraturan.

Selanjutnya, tim gugus tugas COVID-19 Kota Makassar masih akan memeriksa 14 pasar lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.